Ya, sabar aja, bro. Semuanya kan ada hikmahnya.
Makanya senyum. Senyum sayang.
Itu bukan Dinda, Bro.
Ini suami Dinda, Bang.
Loh, kok begitu?
Tuh kan, sholatnya jadi batal.
Kenapa sih kalian pada begitu?
Ingat ya anak-anak, hanya sholat maghrib, isya, dan subuh yang bacaannya dikeraskan.
Ya udah, sekarang kita mulai lagi sholat, tapi kalian harus janji tidak ada yang boleh berisik.
Ya udah, kamu lanjutin lagi ya.
Kirain buku apa?
Nggak ada yang lebih berat lagi nih Pak Haji.
Menurut hamba yang bodoh.
Itu buku udah kelewat berat.
Ini masih keliwat dasar, Pak Haji.
Masa Pak Haji baca yang beginian?
Menurut Bang Hafid.
Kalau ini buku.
Mampir di ubun-ubun Bang Hafid.
Ya, ya, ya, ya, ya.
Gua juga sabar dalam berjihad.
Kalau ada orang yang menghina kitab suci Al-Quran.
Lo mau lihat?
Ampun, Pak Haji. Ampun, ya.
Lo panggil gerombolan lo kemari.
Bang Hafid emang sengaja begitu.
Peraturannya, apa juga yang lo lihat di sana nanti, lo mesti hadapin dengan senyum.
Cemberut dikit aja lo, kagak bakal gue pulangin. Ngerti? Iya, Pak Haji.
Ngerti juga, Pak Haji. Dan lempar yang jauh. Dengan senang hati.
Ustadz, perkawinan siapa, Pak Ustadz? Nanti juga tahu, Bang.
Apa sudah siap, Saudara Jambrong? Siap, Pak. Pimpinan gue, Pit.
Alat sholat tunai. Saya terima nikahnya Desi Ratnalisti.
Binti Abdul Muid dengan mas kawin yang tersebut tunai.
Kawin sama nenek-nenek. Senyum, bro. Senyum, sayang. Kalau kita nggak senyum, kita nggak.
Bakal dipulangin dari lorong waktu. Alhamdulillah, untung bukan.
Adinda yang kawin sama lu, Brong.
Kawin sama ante wali.

Brong, senyum, senyum tuh kayak gue. Nih lihat gue senyum. Dalam keadaan.
Seumpamanya dia meninggal, ini baru seumpama nih.
Ya, harta warisnya kan bisa turun ke lo.
Lu bisa kawin lagi sama cewek yang lebih muda.
Kalau begini caranya, kayaknya gue duluan nih yang mati.
Semuanya kan ada hikmahnya.
Kayak manggis retak le.
Itu bukan Dinda, Bro.
Dinda, ini siapa?
Ini suami Dinda, Bang.
Kesabaran kita lagi diuji.
Semuanya ada hikmahnya.
Adinda bagaimana ceritanya? Saya bertemu dengan Adinda.
Bang Afid terkena amnesia dan sama sekali nggak ingat.
Apa-apa. Termasuk Adinda.
Setelah itu kami menikah.
Bang, tinggal dulu ya.
Ketikanya udah mulai tuh.
Bang Jamrong kok di sini?
Kenapa nggak ke dalam?
Mau di sini aja senyum-senyum.
Kayak Bang Hafid.

Ya arhamar rahimin.
Pak Haji, ini teh manis nggak ada temennya? Biasanya sih ada kolak nih, dan kalau kagak kacang hijau sama roti.
Dalam hal ini kita.
Biarpun buka puasa.
Cuman pakai teh manis.

Dia Adinda lagi beli kolak buat kita. Kalau gitu kita sabar deh nungguin.